Lepasin aku, Riz.
Biar aku kasih tahu kalian semua.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Aku datang ke sini.
Aku mau kasih tahu kalian semua kebenaran.
Kalau selama ini kalian itu hidup dengan seekor ular.
Yang siap mematuk kalian kapan aja.
Siapa yang kamu maksud?
Aku udah cari Andi ke mana-mana.
Bahkan aku tanya ke teman-temannya.
aku gak tahu
aku gak tahu
Satupun yang tahu di mana Adi berada.
Ya aku mohon kamu cari sampai ketemu ya.
Ini ada surat dari pengadilan agama.
Makasih ya, Pak.
Surat dari mana?
Kok kayaknya resmi banget? Aku baca dulu ya. Surat cerai. Surat cerai dari
Ada surat apa itu?
Aku lihat deh.
Kamu baca deh.
Kurang ajar si Andi.
Dia nggak boleh berbuat begini.
Saya harus bicara sama dia.
Pak, mau ke mana?
Saya mau ke rumah Irin.
Andi tuh udah gak tinggal di situ.
Gak ada yang tahu dia di mana.
Kalau gitu saya akan bicara sama Irin.
Kalau papa ketemu sama Mama Iren.
Pasti mereka berantem.
Mendingan kita susul aja yuk.
Mau nyusulin papa ke rumah Ibu Iren yuk.
Kurang ngajar tau gak?
Melakukan ini tidak secara gentleman.
Ngapain kamu datang ke rumah saya marah-marah?
Ma, udah, Ma.
Kita bisa bicarakan masalah ini baik-baik.
Gak harus marah-marah, Om.
Kamu tahu nggak?
Andi itu menceraikan Riri.
Dan apa yang dia lakukan itu sangat tidak terhormat.
Seharusnya dia datang kepada saya.
Dan menyerahkan Riri kembali.
Gak mungkin Andi menceraikan Rini.
Jelas-jelas Andi sangat mencintai Riri.
Kecuali Andi udah tahu soal kehamilannya Riri.
Ini pasti kamu yang bocorin ya?
Kamu yang bocorin masalah kehamilan Riri.
Kamu pikir saya nggak punya otak ya?
Ini rahasia kita.
Kita sudah menutupinya segitu lama.
Ya bisa aja.
Kamu kan dari dulu emang gak suka sama Andi.
Udah dong, Pak, gak usah ribut di rumah orang.
Ya siapa yang gak marah?
Kita dituduh membocorkan rahasia ini semua.
Gak pernah ada satu di antara kami yang membocorkan rahasia apa pun juga ke Andi.
Ya kalau gitu siapa yang bocorin?
Mungkin aja dia menceraikan Riri karena ada masalah lain.
Tapi kita nggak tahu apa.
Masalah apa, Riz?
Andi itu cinta mati sama Riri.
Masalah apa yang membuat dia ingin bercerai dari Riri?
Apa yang membuat Andi sampai pergi dan mau menceraikan kamu?
Tahu kenapa?
Aku nggak tahu, Mam.
Haris, Haris, Mama khawatir, Riz.
Kalau sampai penyakitnya Andi kambuh.

kau bisa mencari riri
Di luar sana.
Ini semua.
aku akan mencari riri
Kamu.
Mudah-mudahan Andi benar mengetahui masalah bayi itu.
Dan semua berjalan seperti yang aku inginkan.
Kalau Andi mati.
Sampai kapan pun Mama Iren akan membenci Riri sebagai biang keladi kematian Andi.
Lagi.
kau akan mencari riri
kau akan mencari riri
kau akan mencari riri
Aku nggak yakin kalau Andi tahu permasalahan ini.
Kalau sampai dia tahu, pasti jantungnya kambuh.
Dan dia akan meninggal.
Buktinya dia masih hidup kan?
Dan dia masih mengirim surat itu.
Jangan-jangan sekarang dia lagi sekarat, Riz.
Ayo kita harus cari dia.
Kita harus nemuin dia.
Aku udah cari Andi ke mana-mana tapi nggak ketemu.
Kita harus cari ke mana lagi?
Aku harus kasih tahu Haris dan Riri.
Kedok Tanti yang sebenarnya.
Benar-benar kurang ajar dia.
Kamu masih punya nyali untuk datang ke sini.
Apa maksud kamu bilang aku pembunuh?
Heh, kamu gak usah pura-pura gak tahu ya.
Kamu yang merencanakan ingin membunuh Riri, kan?
Dan kamu juga yang merencanakan ingin membakar Riri di gudang tua waktu itu.
Pura-pura nggak tahu, ha?
Kamu yang mencelakai Riri ya?
Kamu bakar Riri waktu itu?
Karin menculik aku dan Tanti.
Dan hampir membakar aku dan Tanti di sebuah gudang, Pak.
Diam kamu.
Aku gak pernah nyulik siapa pun.
Kamu jangan bohong ya.
Aku lihat sendiri orang suruhan kamu.
Culik Tanti dan hampir membakar kita.
Dan coba Haris gak ada waktu itu.
Mungkin aku sama Tanti udah tewas.
Riri, aku mohon sama kamu, Ri, jangan tinggalin aku, Ri.
Lepasin aku, Riz.
Biar aku kasih tahu kalian semua apa yang sebenarnya terjadi.
Aku datang ke sini, aku mau kasih tahu kalian semua kebenaran.
Kalau selama ini kalian itu hidup dengan seekor ular yang siap mematuk kalian kapan aja.
Siapa yang kamu maksud?
jangan lupa like subscribe share dan subscribe